Sementara itu, Saudara, Komisi 1 DPR RI masih akan membahas RUU Penyiaran bersama Badan Legislasi.
RUU penyiaran ini jadi kontroversi.
Salah satunya ada pasal yang membatasi penayangan jurnalistik investigasi.
Pembahasan soal rancangan undang-undang penyiaran yang mengatur soal jurnalisme investigasi menjadi kontroversi.
Pasalnya, aturan ini berpotensi mengekang kebebasan pers dalam proses peliputan.
Anggota Komisi 1 DPR RI, Tubagus Hasanuddin menyebut,
Rancangan Undang-Undang Penyiaran kini masih akan dibahas bersama Badan Legislasi.
TB Hasanuddin bilang pengaturan terkait jurnalisme investigasi di RUU Penyiaran.
Karena dikhawatirkan akan beririsan dengan penyelidikan kepolisian.
Draft RUU penyiaran yang melarang penayangan eksklusif jurnalistik investigasi.
Termuat dalam draft RUU Penyiaran.
Namun, secara pribadi, TB Hasanuddin menyebut
Tidak setuju dengan pelarangan jurnalisme investigasi.
Ada beberapa bagian yang menyarankan sebaiknya dikontrol oleh KPI.
Misalnya ada.
Yang beririsan dengan materi penyidikan.
Yang sedang dilaksanakan oleh aparat penegak hukum.
Maka sebaiknya itu sedikit cooling down.
Sementara itu, Dewan Pers menyatakan penolakan pengaturan.
Larangan penayangan jurnalistik investigasi dalam RUU Penyiaran.
Ketua Dewan Pers Ninik Rahayu menyebut persoalan etik karya jurnalistik.
Menurut undang-undang ditangani oleh Dewan Pers.
Penyiaran media investigatif itu adalah.
Satu modalitas kuat dalam karya jurnalistik profesional.
Nah, yang kedua adalah soal penyelesaian sengketa jurnalistik.
Di dalam RUU ini dituangkan di apa?
Penyelesaian itu justru akan dilakukan oleh lembaga.
Yang sebetulnya tidak punya mandat penyelesaian etik terhadap karya jurnalistik.
Mandat penyelesaian karya jurnalistik itu ada di Dewan Pers.
Oleh karena itu penolakan ini didasarkan.
Didasarkan juga bahwa ketika menyusun peraturan perundang-undangan.
Perlu dilakukan proses harmonisasi.
Agar antara satu undang-undang dengan yang lain tidak tumpang tindih.
Pasal kontroversial di revisi Undang-Undang Penyiaran.
Antara lain pasal 50B ayat 2 huruf C,
Standar isi siaran memuat larangan.
Mengenai penayangan eksklusif jurnalistik investigasi.
Bahwa penyelesaian sengketa terkait dengan kegiatan jurnalistik penyiaran.
Poin dalam revisi Undang-Undang Penyiaran itu
Tumpang tindih dan bertentangan dengan Undang-Undang Nomor 40 Tahun 19.
Munculnya penayangan eksklusif jurnalisme investigasi.
Dalam RUU penyiaran dalam draft terakhir.
Mengancam kebebasan pers dan lonceng bahaya bagi gaung demokrasi.
Tentu, kita menunggu hasil akhir dari RUU Penyiaran.
Yang perlu diperhatikan adalah jangan sampai aturan ini.
Mengancam hak publik dan nasib demokrasi.